Pasca kenaikan bahan bakar minyak, harga beberapa kebutuhan pokok pun ikut naik.
Salah satunya beras.
Kamis pagi di pasar tradisional Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Harga beras naik Rp600 hingga Rp1.000 per kilogramnya.
Beras kualitas standar yang biasa dijual Rp9.200 per kilogramnya.
Kini menjadi Rp10.000 per kilogram.
Beras kualitas medium kini dijual Rp11.500 per kilo dari harga asal Rp10.500.
Dan beras kualitas premium kini menjadi Rp12.500 dari sebelumnya Rp12.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga beras ini dirasakan berat oleh warga.
Mereka terpaksa mengurangi jumlah pembelian yang biasanya 20 kg.
Kini maksimal 15 kg sekali belanja.
Diakui beberapa pedagang, harga beras berangsur naik setelah kenaikan harga bahan bakar minyak.
Mereka mengalami kehilangan omset penjualan akibat sepi pembeli.
Sehari pedagang hanya mampu menjual 2 sampai 3 kuintal beras.
Padahal sebelumnya mampu menjual 5 kuintal hingga 1 ton per hari.
Apa, Pak?
Rata-rata kenaikan berapa ke berapa?
Ribu nggak, Pak?
Kalau jual nyampe.
Beras apa aja Pak yang naik?
Yang lokal lah, banyak kan lokal.
Pedagang mengaku pasokan beras dari petani berlimpah.
Namun bertambahnya biaya transportasi membuat harga beras naik.
Masyarakat berharap harga beras kembali stabil.
Tak hanya di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Harga beras di Pasar Palmerah, Tanah Abang, Jakarta Pusat pagi
Tadi terpantau naik.
Kenaikan harga dari Rp300 hingga Rp1.000 per kilogramnya.
Kenaikan paling banyak terjadi pada beras perak atau kualitas rendah.
Namun beberapa beras dengan kualitas super juga mengalami kenaikan harga.
Kenaikan sendiri diakui sejumlah pedagang akibat beberapa faktor.
Di antaranya tingginya harga BBM untuk transportasi pengantar.
Stok panen berkurang, serta adanya bantuan sosial dalam bentuk barang.
Kalau yang
Khususnya naik yang kualitas rendah.
Itu antara 500 sampai 1.000.
Tapi ya itu sama yang kualitas super.
Sama IR 42 Super naik juga 1.000.
Kenaikan sendiri itu mulai apa?
Kenapa sih, Bu, alasannya naik?
Ke satu, panennya juga udah mulai berkurang.
Kedua emang pengaruh.
Karena naik.
Penjualan dari sembako beras turun juga kan.
Bagus juga.
Bansosnya bentuknya soalnya langsung beras kan.
Jadi itu juga sangat pengaruh.
Sangat pengaruh ya.
Kalau bisa dihilangkan jadi uang aja. But.
Para pedagang berharap pemerintah lebih memberikan bantuan tunai ke masyarakat.
Karena hal tersebut dirasakan sangat berpengaruh bagi pedagang kecil.
Yang melayani penjualan ke masyarakat umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.